Kuliner berkuah dengan isi jerawan tak melulu identik dengan soto atau sop saja loh.
Bakso dan ketupat dengan kuah penuh dengan jeroan.
Bakso jeroan sapi PHK yang terletak di Ciracas, Jakarta Timur ini tidak hanya menyediakan satu varian bakso saja loh.
Tapi ada juga varian komplit dengan isi 5 jeroan sapi dan juga bakso buntut serta iga.
Alvin, pemilik bakso PHK ini mengatakan ia dapat menghabiskan jeroan dan iga sekitar 10 hingga 20 kg dalam satu hari.
Omset yang diraup bisa mencapai 2 juta rupiah setiap harinya.
Ide membuka usaha bakso kuah jeroan ini berawal dari kesukaannya dengan jeroan.
Sebenarnya saya tuh pilot dan teman saya ini, teman rekan bisnis saya itu pramugara di salah satu penerbangan swasta di Indonesia.
Sepengalaman kami muter Indonesia ya, kami belum pernah nemu bakso yang seluruh komponennya tuh enak dan murah gitu pastinya.
Dan kami juga pecinta jeroan, jadi tercetuslah di situ ide.
Satu porsi bakso dengan 5 kuah jeroan dibanderol dengan harga Rp17.000.
Untuk bakso iga dibanderol dengan harga mulai Rp29.000.
Karena apa ya, rasanya enak aja, beda sama yang lain yang pernah saya datangin.
Sekarang saya beralih ke kuliner serba kuah yang berisi jeroan.
Kuliner ini berada di Kebonjeruk, Jakarta Barat, yaitu Ketupat Sayur Bang Hasan.
Hasan yang merupakan generasi ketiga dari usaha ini mengatakan ketupat sayur kuah jeroan ini merupakan bisnis keluarga.
Omset yang diraup setiap harinya bisa mencapai 3 juta rupiah.
Tadinya kan ada hiburan tuh kayak bola Senayan, layar tancap, terus lenong-lenong.
Pokoknya hiburan lah.
Waktu zaman kata Babe tahun 79, tahun 79.
Setelah tahun 81 mencoba mangkal.
Karena ada jalan istilahnya udah agak rame.
Ketupat di sini dibanderol dengan harga Rp8.000 per porsinya.
Untuk tambahan jeroan ataupun daging, pembeli harus menambah Rp8.000 untuk satu jeroan.
Dalam satu hari, Hasan dapat menghabiskan 10 kg jeroan.
Ya dia punya emang enak.
Nggak ada baunya, wangi ya.
Dagingnya juga segar.
Kuliner serba jeroan memang nikmat dan mengenyangkan.
Namun sebaiknya tidak berlebihan karena dapat memicu kolesterol.
Dan jangan lupa untuk diimbangi dengan pola makan bergizi seimbang.
Ersnika Irawati, Kurnia Yuniarwan, Jakarta.